Calon Presiden Anies Baswedan menanggapi ajakan Presiden terpilih Prabowo Subianto untuk bersatu usai pemilu.
Anies bilang pihaknya akan mengikuti proses gugatan pemilu di Mahkamah Konstitusi terlebih dahulu.
Saat pelepasan tim hukum nasional Amin untuk mendaftarkan permohonan gugatan di MK,
Anies angkat bicara soal ajakan Presiden terpilih Prabowo Subianto untuk bersatu usai pemilu.
Anies menyebut akan mengikuti proses gugatan pemilu terlebih dahulu di Mahkamah Konstitusi.
Anies juga menegaskan akan terus membawa agenda perubahan demi Indonesia yang adil, setara, dan memberikan ruang berdemokrasi yang benar.
Terkait dengan undangan kita begini, pada prinsipnya kita.
Menginginkan agar proses ini berjalan tuntas.
Dari situ baru kemudian nanti kita lihat.
Tapi yang pasti kami tegaskan bahwa agenda perubahan itu terus ingin kita bawa.
Karena kita ingin Indonesia yang adil, Indonesia yang memberikan kesetaraan kesempatan.
Sementara itu, Saudara, Ganjar Pranowo menyebut semua kandidat di Pilpres berteman dan semua paslon adalah anak bangsa.
Ganjar juga menyebut akan ada saatnya.
Rangkul merangkul menjadi kekuatan bangsa.
Kalau siapa melaporkan apa, biarkan itu berproses sendiri begitu ya.
Kalau soal rangkul-rangkulan, kita ini berteman semuanya.
Toh para kandidat ini anak-anak bangsa begitu ya.
Kalau ibarat sebuah pertandingan itu ada saat mulai, ada saat akhir.
Tentu apa pun nanti keputusan sebagai sebuah upaya tertinggi yang bisa kita lakukan.
Dan kita putus, mari kita berpikir soal bangsa dan negara ini.
Jadi soal rangkul merangkul, kita pasti harus menjadi kekuatan anak bangsa untuk membangun negeri ini.